Dia juga sering datang loh ke acara-acara perusahaan.
Tapi saya belum sempat untuk kenalin langsung ke Bapak.
Bukannya dulu Nino ini menikah sama Andin?
Kenapa sekarang status Nino adalah suami Elsa?
Aku di kantor kamu loh.
Kok kamu gak ada?
Tadi ada urusan sebentar di luar kantor.
Kamu tumben ngapain ke kantor?
Ya emang salah ya istri datang ke kantor suaminya?
Aku bawa makanan kesukaan kamu loh ke sini.
Ya Allah, apa yang sudah aku lakukan?
Aku ngikutin Andin sampai ke sini.
Sedangkan Elsa sedang menunggu aku.
Yaudah kalau gitu aku balik kantor sekarang ya.
Tempatnya nggak jauh kok.
Yaudah, yaudah, jangan lama-lama ya.

Aku
Aku
Masih nyimpen foto pernikahan dia sama Andin. I don't.

My best, even though I'm
Just feels like a test that.

Gak sengaja kepleset terus nabrak.
Meja kamu semuanya jadi berantakan deh. Tapi kamu.
Makasih ya udah perhatian sama aku.
Ada apa ini?
Kenapa tiba-tiba jadi mellow?
Katanya bawa makanan buat aku. Mana? Aku mau dong.
Aku siapin ya.
Padahal kamu sangat baik sama aku.
Kenapa tiap kali selalu aku yang ngomong I love you?
Tadi papa penasaran.
Kok kamu gak balik-balik ke kamar untuk jagain papa?
Makanya papa minta tolong Suster Rika bantu cari kamu.
Suster Rika, makasih ya.
Udah ada anak saya kok.
Biar saya aja yang jagain ya.
Kayak papa harus diet nih. Wow, berat banget nih.
Ini gak apa-apa lah ya, Pak.
Kamu ngapain di sini?
Kamu pasti kepikiran buat lamaran besok ya?
Kalau kamu sudah memantapkan hati kamu.
Untuk menikah sama Al.
Kamu harus bisa mencintai dia sepenuh hati kamu.
Setiap suami itu.
Butuh seorang istri yang luar biasa.
Setiap laki-laki yang sukses pasti ada.
Di sampingnya seorang istri soleha yang selalu mendoakannya.
Jangan lupa doain Al.
Tolong pertahanin pernikahan kamu ini.
Ada perceraian lagi, Papa nggak kuat.
Kalau ngeliat anak papa sedih kayak kemarin.
Nggak mau, Papa nggak mau lagi.
Udah cukup buat Papa.
Semoga pernikahan aku sama Al ini.
Jadi pernikahan yang terakhir.
Dan papa akan selalu doain kamu untuk bahagia.
Wah, hantarannya mewah sekali.
Hantaran Al buat Andin ini kan?
Lihat dong, Pak, mewah sekali.
Ini lebih mewah daripada lamaran Elsa sama Nino.
Iya Pak, betul.
Saya adik dari Mbak Andin.
Ternyata yang dibilang sama orang itu bener ya.
Dunia itu sempit.
Ternyata brand ambassador Maharatu ini.
Ternyata bos dari Maharatu Kosmetik dan perusahaan yang lainnya.
Akan jadi calon kakak ipar saya.
Kenalin, ini suami saya, Nino.
Dia juga sering datang loh ke acara-acara perusahaan.
Tapi saya belum sempat untuk kenalin langsung ke Bapak.
Bukannya dulu Nino ini menikah sama Andin?
Kenapa sekarang status Nino adalah suami Elsa?
Ada hubungan apa dia dengan Roy?
Aku harus cari tahu.